Dinas Perhubungan Kota Tangerang akan menutup ruas Jalan Daan Mogot kilometer 23 pada tanggal 27 hingga 28 Agustus 2017 mendatang.
Penutupan dikarenakan adanya pemasangan beton jembatan perlintasan kereta api Bandara Soekarno-Hatta yang melintas di atas Jalan Daan Mogot.
Dishub Kota Tangerang akan menutup ruas Jalan Daan Mogot untuk kepentingan pemasangan 7 unit girders atau beton.
Penutupan ruas jalan akan dilakukan selama 28 jam, terhitung mulai Minggu 27 Agustus pukul 00 hingga hari Senin tanggal 28 Agustus 2017 pukul 3.30 waktu Indonesia Barat.
Untuk memperlancar lalu lintas, tiga rekayasa jalan telah dipersiapkan bagi pengendara dari arah Tangerang menuju Jakarta maupun sebaliknya.
Untuk kendaraan kecil dari arah Jakarta menuju Tangerang dapat melalui Jalan Maulana Hasanuddin.
masuk jalan daan mogot km dua puluh tiga pada tanggal dua puluh tujuh hingga dua puluh tujuh agustus dua ribu tujuh belas mendatang
Sedangkan kendaraan kecil dari arah Serang menuju Jakarta dapat melalui simpang Tanah Tinggi menuju Jalan Burok atau Pembangunan dan keluar di Jalan Daan Mogot. Sementara khusus
Khusus untuk kendaraan berat disarankan melalui jalan tol Tangerang Jakarta dikarenakan ruas jalan yang tidak memadai dan mengantisipasi kemacetan. Perhubungan Kota Tangerang sudah mempersiapkan rekayasa lalu lintas sehingga pemasangan tersebut.
Tidak terlalu mengganggu terhadap aktivitas yang akan dilaksanakan oleh masyarakat Kota Tangerang maupun yang luar Kota Tangerang. Girder itu kita butuh sebenarnya itu 14 jam, tapi untuk persiapan dan clear terakhir finishing itu 24 jam. Pak, emang waktu itu dengan waktu segitu nggak terlalu terburu-buru atau gimana, Pak? Berdasarkan pengalaman kami dan secara teori yang udah benar itu, 2 jam satu titik. Ada berapa girder, Pak, yang dipasang, Pak?